Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan warga negara Indonesia yang tengah berada di Beijing, Tiongkok,
Elke Devina. Selamat siang Elke, bisa mendengar suara kami?
Selamat siang, Nisa. Ya.
Elke, secara umum bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi warga di Beijing menyikapi wabah terkait virus corona ini?
Semuanya, hampir semuanya, terutama kita yang anak muda sih menganggap ini serius.
Jadi kita ke mana-mana juga udah pakai masker dan segala macam.
Tetapi kalau saya lihat dari yang orang tua dewasa ke atas, mereka banyak yang tidak menganggap serius, bahkan nggak pakai masker.
Itu untuk usia ke atas.
Makanya di sini yang terjangkit virus adalah usia orang tua hingga nenek-nenek ke atas.
Nenek kakek maksud saya.
Oke, lalu Elke, terkait masyarakat yang terjangkit virus corona ini, fasilitas apa yang disiapkan oleh pemerintah di sana?
Mereka langsung diisolasi, masuk ke rumah sakit sih, setahu saya cuma itu aja.
Ya, lalu untuk warga negara Indonesia sendiri, Elke, berapa jumlah WNI di wilayah tempat Anda berada saat ini?
Tempat saya berada, karena lagi liburan, saya nggak tahu pasti jumlahnya, tapi ratusan ada.
Baik, lalu bagaimana aktivitas sehari-hari sejauh ini pantauan Anda?
Setelah ada virus corona ini merebak di sana?
Karena semenjak merebaknya ini sudah masuk ke musim Imlek, jadi rata-rata memang sudah pada keluar kota.
Tapi dari pantauan saya transportasi dan segala macam memang masih lancar, tapi untuk pasar, supermarket memang selayaknya dari tahun sebelumnya belum dibuka.
Nanti lewat 2-3 hari baru mungkin akan kembali dan baru terlihat seperti apa.
Oke, lalu sejauh ini apakah ada arahan khusus dari KBRI untuk warga negara Indonesia di sana?
Ada KBRI udah memberikan pengumuman dan imbauan untuk kita jangan berkontak dengan orang-orang yang ada mungkin transit atau pergi ke Wuhan, kota di mana virus ini berasal, ataupun tidak bepergian ke sana maupun kota-kota yang di provinsi di dekat Wuhan gitu.
Dan tentunya seperti jaga kebersihan, jaga kesehatan.
Terus jangan pergi ke keramaian, jangan berkumpul-kumpul, dan KBRI juga udah menyediakan hotline untuk kita semua kalau ada masalah mengenai ini.
Ya, sejauh ini untuk Anda pribadi, Mbak Elke, apakah terfikir untuk pulang ke Indonesia terkait maraknya atau merebaknya virus corona ini di sana?
Kalau saya pribadi memang ada arahan dari keluarga diminta untuk pulang.
Tapi beberapa teman juga ada yang memilih untuk bertahan.
Karena dari sekolah belum ada pengumuman bahwa libur akan diundur, jadi mereka harus stay di sini. Ya.
Kalau untuk Anda sendiri, bagaimana sehari-hari Anda menyikapi adanya virus ini?
Apa langkah antisipasi yang Anda lakukan untuk sehari-hari?
Pastinya semua disinfektan untuk membersihkan rumah, tidak pergi keluar juga, lebih mengandalkan beli-beli online kalau butuh sesuatu biar diantar sampai depan rumah.
Masker sih, sama kebersihan.
Baik, terima kasih Elke Devina, mahasiswa Indonesia atau warga negara Indonesia yang berada di Beijing.
Terus jaga kesehatan dan terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Report.